Awal ingin menabung untuk kebutuhan Lebaran.
Kenyataannya, puluhan emak-emak ini harus gigit jari.
Rabu petang, sedikitnya 40 orang emak-emak di kawasan Padalarang.
Menggeruduk sebuah rumah mewah yang merupakan milik pengelola tabungan Lebaran.
Ramai-ramai mereka mendatangi kediaman S untuk meminta pertanggungjawaban.
Sekaligus uang tabungan Lebaran yang seharusnya sudah dibagikan.
Situasi di dalam rumah sempat memanas karena emak-emak ini menuntut.
Agar uang senilai 500 juta segera dibagikan ke nasabah sesuai janji pengelola.
Masa menduga pengelola tabungan paket Lebaran ini menggelapkan uang nasabah.
Yang nilainya mencapai 500 juta rupiah.
Mereka datang dari berbagai daerah.
Jika di total ada 1.500 nasabah dari tabungan paket lebaran ini.
Pihak pengelola hanya bisa memberikan jaminan berupa akta.
Tanah kepada nasabah.
Pasalnya, uang yang harus dibayarkan senilai 500 juta rupiah.
Tak bisa dikembalikan dalam waktu dekat ini.
Terhadap arisan Lebaran yang diduga melibatkan yang punya rumah ini.
Tapi alhamdulillah barusan sudah dibuatkan surat pernyataan.
Dan sisa tersebut di atas akan dikembalikan pada tanggal 30 bulan 6 2022.
Solusi, para nasabah masih memberikan kesempatan kepada vendor.
Untuk membayarkan uang 500 juta dengan batas waktu akhir Mei yang akan datang. Tresna Pamungkas, Bandung Barat.